Peraturan itu boleh diubah.
Kalau memang ada jelas perintahnya.
Mengakomodir tuntutan di lapangan.
Legalitas perubahan itu harus berdasarkan.
Bukan karena tuntutan di lapangan.
Diskresi tadi, kalau memang ada alasan-alasan.
Yang objektif itu boleh.
Saya mengatakan kan keputusan.
Dan dalam konteks pemilu kita tahu bahwa.
Hal seperti ini bisa disengketakan.
Tidak diambil, entah alasan apa pun.
Atau menunggu sengketa hasil.
Sesuatu yang tidak sah secara hukum.
Sendirinya, tidak sah ya tidak sah.
Majelis, pertanyaan dari terlapor.
Jadi Yang mana satu kesempatan.
Jadi ada ketentuan bahwa ketika datang.
Sepanjang ada izin presiden.
Sementara faktualnya kan begitu kan?
Ternyata bahwa terhadap pejabat.
Kemudian tidak diterima oleh KPU.
Yang ditunjuk kepala daerah Inkasu, Pak.
Yang sudah ditentukan itu.